Sejumlah orang tua di Kelurahan Pondok Pucung, Kecamatan Karangtengah, Kota Tangerang, Banten resah.
Setelah memberi anak mereka obat penurun panas yang ternyata sudah kadaluarsa.
Obat tersebut diterima warga setelah buah hati mereka mengikuti program Bulan Imunisasi Anak Nasional.
Yang dilaksanakan oleh Dinas Kesehatan Kota Tangerang di pos pelayanan terpadu di Kelurahan Pondok Pucung, Karangtengah.
Pelaksanaan imunisasi tambahan campak rubella ini bertujuan melengkapi dosis imunisasi polio.
DPT HB HIB yang terlewat yang diharapkan dapat memberi kekebalan tubuh pada anak balita.
Meski demikian, Dinas Kesehatan Kota Tangerang diduga telah teledor.
Karena memberi obat imunisasi penurun panas kepada orang tua anak balita dalam kondisi kadaluarsa dengan masa berlaku 2.
Ditemui Rabu siang, para orang tua itu menyampaikan kekecewaan mereka.
Karena ketidaktelitian memilih obat untuk masyarakat.
Terlebih ada yang sudah mengkonsumsi obat penurun panas kadaluarsa tersebut.
Hingga mengalami demam tinggi, mual, dan muntah.
Sementara itu, Dinas Kesehatan Kota Tangerang buka suara mengenai kasus pemberian obat penurun panas yang sudah kadaluarsa.
Kasus itu terjadi di wilayah Kelurahan Pondok Pucung, Karangtengah, Kota Tangerang.
Kepala Dinas Kesehatan Kota Tangerang, Dini Anggreni, tidak menampik adanya kasus pemberian obat penurun panas yang sudah kadaluarsa oleh petugas.
Ia pun mengakui timnya melakukan kesalahan dalam mengawasi dan memberi obat.
Lantaran petugas puskesmas dan farmasi yang terlibat dalam kegiatan imunisasi di lokasi kejadian kurang teliti.
Jadi kami sangat menyayangkan kejadian ini ya, dan mohon maaf kepada keluarga.
Memang ada ketidaktepatan ya pengelolaan obat, tapi bukan di puskesmas.
Jadi pengelolaan obat ini sudah di luar di puskesmas.
Yang lama ini belum sempat dilaporkan kepada puskesmas ya untuk dikembalikan dan dimusnahkan.
Jadi seharusnya memang sesuai prosedur obat-obat ini yang sudah kadaluarsa seharusnya sudah dimusnahkan.
Ya, sudah menyampaikan teguran ya kepada petugas imunisasi, petugas posyandu yang ada di.
Saat ini pihak Dinas Kesehatan Kota Tangerang mengklaim sudah mengganti dan menarik semua obat penurun panas kadaluarsa.
Yang tersebar pada pasien imunisasi.
Pihaknya pun meminta maaf kepada sejumlah keluarga pasien atas keteledoran petugas di lapangan. Tim Liputan CNN Indonesia.